Salah satu sektor yang akan dipromosikan ke investor adalah sektor minyak dan gas bumi.
Meski produksi minyak terus menurun hingga membuat Indonesia bergantung dengan minyak impor.
Padahal Indonesia pernah berjaya dengan hasil minyak bumi di era tahun 1980-an.
Sejumlah langkah untuk meningkatkan hasil minyak bumi Indonesia terus dilakukan pemerintah.
Dan data terakhir Kementerian ESDM setidaknya ada 100 cekungan yang dideteksi berpotensi memiliki cadangan minyak sebanyak 3,9 miliar barrel.
Dari 100 cekungan, masih ada 70 wilayah yang belum tergarap sama sekali.
Dan berikut kami hadirkan wilayah perawan cadangan minyak Indonesia.
Ini kalau kita perhatikan, inilah dia peta yang kami hadirkan bagaimana bahwa perairan Natuna.
Kemudian Sumatera bagian timur, sementara Laut Jawa sebagian selatan, dan juga wilayah Sulawesi.
Kalimantan bagian utara, Papua sebagian daratan dan juga perairan Papua, serta perairan Maluku.
Kalau Anda perhatikan kenapa seperti misalnya di wilayah Natuna ini mungkin pemerintah tidak hanya harus melakukan penjagaan perbatasan.
Dari kapal nelayan yang kerap mengambil ikan di sini.
Karena memang perairan Natuna selain terkenal dengan potensi perikanan yang cukup meningkat,
Ternyata juga menyimpan cadangan minyak bumi, minyak dan gas bumi yang belum tereksploitasi, belum dilakukan pengeboran.
Begitu juga dengan perairan Sumatera bagian timur, Jawa bagian selatan.
Sementara yang cukup berbatasan dengan negara tetangga yaitu yang ada di bagian Kalimantan Utara.
Dan ini dia wilayah-wilayah kalau Anda perhatikan, wilayah yang kuning ini, kenapa kami menghadirkan warna kuning ini mungkin cukup sesuai ya.
Dengan warna minyak seperti yang sering kita perhatikan bahwa sejumlah wilayah ini memang masih menyimpan potensi.
Dan saat ini sebenarnya sudah termonitor namun belum mengalami pengeboran.
Dan kalau kita perhatikan memang dari eksplorasi dan pengeboran 3 tahun terakhir saja.
Ada penurunan dari pengeboran sumur-sumur minyak baru.
Kalau kita perhatikan, kami akan menghadirkan data mengenai tahun 2017.
Di tahun 2013, data yang kami temukan dari catatan Kementerian ESDM,
Ada setidaknya 104 sumur yang kemudian berhasil digali dan juga berhasil di.
Berhasil diproduksi begitu minyaknya.
Sementara di tahun 2014 angka ini menurun.
Angka ini menurun menjadi hanya 83 sumur saja.
Dari 2013 ada 104 sumur, kemudian turun menjadi 83 sumur.
Dan ternyata tahun 2016 targetnya akan ada 40 sumur baru yang akan direalisasikan.
Namun ternyata dalam perjalanannya yang dapat direalisasikan di tahun 2016.
Hanya pertambahan 36 sumur baru saja.
Persoalan dialami selain memang biaya eksplorasi yang semakin tinggi.
Terkait dengan turunnya harga minyak dunia akibat melimpahnya suplai di pasar internasional.
Sehingga mengakibatkan sepertinya sektor yang perawan ini menjadi kurang seksi.
Bagi sejumlah kontraktor perminyakan, dan itu yang menyebabkan kenapa.
Mungkin juga sepertinya para kontraktor masih berpikir-pikir ulang.
Untuk mengeksplor lebih luas lagi wilayah-wilayah yang sudah terpantau masih perawan ini.
Oke, kita beralih ke informasi selanjutnya.
Dan ini dia, cadangan minyak Indonesia.
Data yang telah kita hadirkan tadi bahwa sejumlah wilayah di Indonesia.
Ada 100 cekungan ataupun basin seperti itu dengan cadangan minyak kurang lebih.
Yang tercatat ada 7,5 miliar barrel.
Walaupun sebelumnya juga Menteri Koordinator Maritiman sempat menyebutkan.
Bahwa beliau optimistis bahwa ada 100 miliar lagi sebenarnya cadangan minyak mentah.
Minyak dan juga gas bumi Indonesia yang saat ini database-nya masih butuh pembaruan.
Dan juga penyesuaian integrasi data sehingga memang ini akan lebih besar lagi.
Bukan 7,5 miliar barrel tapi mencapai 100 miliar barrel.
Namun sampai saat ini inilah data yang terhadirkan yang juga sudah terbukti bahwa kalau kita perhatikan.
Yang sudah terbukti saat ini potensinya mencapai 3,6 miliar barrel.
Dari 28 basin yang telah dieksplorasi dan juga ini sudah diproduksi, yaitu 3,6 miliar barel ini terus diproduksi terus-menerus.
Sementara wilayah lainnya dari 100 berarti ada sekitar 70 cekungan lagi.
Ini yang benar-benar masih belum tersentuh dan potensi cadangan minyaknya itu mencapai
Dan tadi seperti data di awal yang sudah saya hadirkan bahwa dari 70 cekungan ini.
Ataupun basin yang berpotensi memiliki minyak sebanyak 3,8 miliar barrel.
Miliar barel. Ini prediksinya sih mungkin hanya mencukupi sekitar 12 atau 15 tahun ke depan ya.
Karena memang per tahunnya kita sendiri sudah cukup banyak mengkonsumsi minyak dibalik dari peningkat pertumbuhan ekonomi.
Pertambahan penduduk, pasti konsumsi minyak ataupun penggunaan minyak itu akan terus-menerus.
Meningkat seperti itu, sehingga mengakibatkan cadangan 3,8 miliar barel ini sepertinya memang harus menjadi perhatian yang serius.
Dan ini tadi wilayah cekungan yang tersebar di sejumlah wilayah yang sudah saya sampaikan di informasi berikutnya.
Dan baiklah, itu dia bahwa masih ada 70 cekungan lain yang belum tereksploitasi secara optimal.
Di balik cadangan minyak Indonesia yang lahan-lahan masih perawan ini.
Baik, kita beralih ke informasi selanjutnya.
Bagaimana sebenarnya pertumbuhan cadangan minyak Republik Indonesia?
Kalau kita perhatikan dari tahun 2000.
Menyajikan bahwa yang merah ini merupakan cadangan minyak terbukti.
Sementara yang hijau ini ialah potensial.
Hingga 2016 yang terbukti memang terus mengalami penurunan dari 3,7 miliar barel kemudian mencapai 3,36 miliar barel.
Kalau data tadi di awal kami sempat menyebutkan bahwa potensi cadangannya itu mencapai
Nah, tetapi karena memang penggunaan terus-menerus dieksploitasi dan akhirnya cadangan minyak kita di tahun 2016 yang terbukti itu hanya mencapai 3,5.
Namun yang patut diapresiasi ialah di tahun 2015, dari 2013, 2013, 2014 kita mengalami penurunan dari cadangan potensial minyak yang dapat dieksploitasi.
Di tahun 2015 dari data yang kami himpun itu masih sama dengan data tahun 2014.
Dan ternyata di awal tahun 2015 di masa kepemimpinan Direktur Pertamina yang sudah diganti, Dwi Sucipto.
Itu memang menargetkan adanya pertumbuhan ataupun penambahan temuan cadangan minyak yang dicanangkan itu akan naik sebanyak 90 juta barel sepanjang tahun 2000.
Dan ternyata ini berdampak ada.
Dan akhirnya ditemukan dari optimalisasi yang dilakukan Pertamina ini dengan melibatkan juga sejumlah perusahaan ataupun kontraktor-kontraktor perminyakan.
Akhirnya juga ternyata memang sudah ada peningkatan dari cadangan potensial minyak Indonesia yang mencapai 3,9 miliar barrel di tahun 2006.
Walaupun memang yang terbukti semakin kecil.
Dari 3,6 di tahun 2015, tahun 2016 menjadi 3,3 saja.
Sementara kalau kita berbicara mengenai penggunaan energi fosil ini, selain dari minyak bumi.
Dan data dari penelitian sejumlah lembaga-lembaga penelitian mengenai energi memang menyebutkan bahwa selain minyak bumi,
Gas bumi juga masih akan menjadi sumber energi primer yang akan digunakan di seluruh dunia sampai dengan tahun
Namun kalau kita perhatikan konversi energi dari minyak, dari kendaraan minyak saja.
Menuju ke gas ataupun sejumlah moda transportasi lainnya dari minyak ke gas itu ternyata memang berjalan lambat.
Walaupun memang kalau kita perhatikan bagaimana cadangan terbukti gas bumi Indonesia itu memang cukup tinggi saat ini.
Sudah mencapai, sudah cukup tinggi ini, kurang lebih mencapai 101 juta kubik.
Dan itu artinya memang ada cadangan terbukti yang terus meningkat walaupun memang konversi berjalan lambat.
Sehingga sulit dipungkiri bahwa minyak bumi seperti masih akan terus melekat dengan penggunaan kita sehari-hari.
Dan itu dia data mengenai bagaimana cadangan minyak bumi Indonesia dari tahun ke tahun yang kalau kita perhatikan bahwa sekalipun sejumlah daerah.
Sejumlah daerah ini masih cukup rawan dan belum tersentuh sama sekali, tapi ternyata memang masih memiliki tantangan di balik baik itu birokrasi.
Dan juga sejumlah persoalan lain khususnya ialah harga minyak dunia yang masih berfluktuasi.